Aku, Desta sering mukulin Alia. Makanya aku kabur. Karena aku ingin menyelamatkan Alia. Aku nggak mau terjadi sesuatu sama Alia.
Karena cuma dia yang aku punya saat ini, Riz.
Dan aku ngelihat diri kamu ada di Alia.
dan aku melihat diri kamu ada di alia
Mempertemukan kita.
Aku pengen ngasih tahu kamu.
Tadi aku sempat kabur dari rumah sakit.
Kabur kok bisa sih?
Kamu tuh gimana sih?
Kamu kan ke sana buat berobat.
Biar kamu sembuh kok.
Main kabur segala.
Kamu gak capek nge-rap kayak gitu?
Aku mau kasih tahu sesuatu hal lagi sama kamu.
Nggak penting tau nggak?
Aku kasih lihat ya.
Aku tuh sebenarnya.
Telepon kamu pengen ngasih kabar aja.
Kalau kondisi aku udah stabil.
Dan sebentar lagi aku akan operasi.
Kalau operasi aku gagal.
Kamu mau kan janji sesuatu sama aku?
Kamu kok sembarangan banget sih ngomongnya?
Aku.
Untuk jagain Mas Haris.
Jagain Mas Haris dari Karin.
jagain mas haris dari karin
Jadi dulu itu Mas Haris pernah pacaran sama yang namanya Karin.
Semenjak pacaran sama Karin itu, hidup Mas Haris berantakan banget.
Dirinya sendiri. Semua serba Karin.
Sampai akhirnya Mas Haris hancur.
Karena Karin meninggalkannya. Mas Haris itu.
Asal jangan sama Karin.
Kamu jangan mikirin yang lain dulu ya.
Kamu pasti pulang kok dan pasti sembuh.
Iya dong, nanti kalau aku sembuh.
Tapi kamu harus jadi dokter dulu.
Makanya kamu lulusnya yang cepat dong.
Nikah sama Andi.
Kalau hatiku terpaut sama Haris.
Gue harus sembuh.
Gue pasti sembuh.
Dan bisa kembali ke Jakarta.
Untuk temuin Riri.
Gimana? Operasinya Andi udah selesai?
Ini mama masih nunggu.
Mama tenang aja, Mama jangan panik.
Operasinya Adi pasti berjalan dengan lancar.
Kita sama-sama berdoa ya.
Mau telepon Andi tapi takutnya mamanya yang angkat.
Yang tahu keadaan Andi.
Aku harus ketemu Haris.
Riz, udah dulu ya.
Itu dokternya lagi mau terangin sesuatu tentang operasinya Andi.
Nanti teleponan lagi ya.
Iya, Ma. Kabarin Haris ya.
andy haris ada masalah
Efter.
So look at this one. So the one solution.
Haris kenapa ya?
Kok gelisah banget kayaknya.
Jangan-jangan Adi kenapa-napa.
Alia anaknya Haris.
Duh, gue harus gimana?
Apa sebaiknya gue gak usah temuin Haris?